Di Direktorat Jenderal Pajak dengan menetapkan dua tersangka baru.
Kami melakukan kajian atau analisis.
Oke, ini Bang Joshua, kita melihat perjalanan indeks saham dalam negeri ya pada perdagangan kemarin bolak-balik ya, akhirnya sampai ditutup terkoreksi tipis 0,17%.
340. Kalau di Komnas HAM extra judicial killing, sebenarnya sama.
Proses membuat cairan gula semut selesai.
Maka siapa pun boleh menjual sampai tadi.
Hasilnya sebuah balon udara tanpa awak ditemukan polisi dari sebuah rumah.
Apalagi kalau lagi di lampu merah ya, barang-barang harus dipegang dan disimpan dengan baik supaya perjalanan jauh lebih aman.
Ini pelajaran rohani yang kita bisa ambil dari sini. Ya.
Dicacah kita pilih dulu warna karena nanti pas kita mau nyetak biasanya ada komposisi. Kita.
Karena belum ada obat yang untuk
Ikan di sini ada ikan seperti ikan Napoleon.
Sementara gerbong panoramik tersedia di bagian
Bahwa kejadian efek samping ataupun efek simpang yang bisa terjadi.
Tipe orangnya adalah tipe orang yang mengalah gitu.
Saya minta karena mereka untuk.
Ini diharapkan bisa terakselerasi dengan lebih cepat sehingga ini akan memberikan dorongan positif ya.
Siapa yang gak kenal sama si buta dari Gua Hantu?
Tim sus ini oleh Pak Mahfud di preskon kemarin pagi.
Mana yang bisa dikomentari.
Dan semakin banyak orang yang jadi pengangguran.
Untuk sementara ini warga masih bertahan di rumah-rumah yang tidak terjadi banjir ataupun di warung-warung. Juga kami selaku pengurus RW siap melaksanakan apabila memang terdampak banjirnya agak lama.
Terus anak-anak menurunin jadinya.
Motor memang menjadi pilihan berkendara.
BMKG juga memperkirakan terjadi gelombang tinggi air laut di berbagai daerah.
Paling tidak ada inovasi dan ya dan menarik untuk mensosialisasikan bola basket bahwa.
Ya, ini terima kasih Mbak Tiffany.
Pendekatan restoratif justice, keadilan restoratif.
Gerakan wushu bukan hanya menampilkan jurus bela diri.
Makanya dibuat batasan-batasan tertentu, hal ihwal kegentingan memaksa itu.
Dengan klaster-klaster pembiayaan seperti ini.
Ini saudara saya yang di.
Aset dari PT Inclusive Finance Group mencapai 5,94 miliar rupiah dan total liabilitas mencapai 1,79 miliar rupiah.
Sebenarnya ya itu tantangannya sih.
Jumlah ini setara dengan 15 hingga 18 ribu rupiah.
Atau ingin mendapatkan seri pelajaran Alkitab Suara Nubuatan, Anda boleh menghubungi kami dengan